Diberangkatkan ke Tanah Suci Mekah.
Melalui embarkasi haji Balikpapan.
Embarkasi Haji Kota Balikpapan, Kalimantan Timur.
Kembali diberangkatkan jemaah haji asal Kota Samarinda, Kalimantan Timur.
Sebanyak 324 anggota jemaah calon haji asal kota Samarinda ini.
Masuk pada kelompok terbang atau kloter ketiga.
Yang melalui embarkasi haji.
Dari total jemaah haji yang diberangkatkan di kloter 3 ini,
Sebanyak 29 anggota jemaah calon haji berusia di atas 60 tahun.
Dan harus mendapatkan perhatian khusus dari petugas haji.
Kalimantan Timur, kita untuk dalam hari ini.
Ada berapa banyak, Pak, dari Samarinda? 324.
Termasuk itu petugas 5 orang.
Itu di atas usia 50 atau 60?
Nah, kemudian yang memang ada kereta.
Yang ada pakai kereta itu kurang lebih 9 orang. 9 orang ya. Hingga Jumat.
Masih ada 12 anggota jemaah yang tertunda keberangkatannya.
Karena 8 anggota jemaah dalam kondisi sakit.
Dan dirawat di Rumah Sakit Haji Surabaya.
Sementara 4 anggota jemaah merupakan pendamping dari jemaah sakit.
Yang ikut menunda keberangkatan.
Jemaah yang tunda berangkat karena sakit.
Akan kembali diberangkatkan bersama kloter berikutnya.
Jika sudah sembuh dan dinyatakan layak terbang.
Kloter 1 Jonegoro. Mbok menawi panjenengan Alhamdulillah kita sudah memberangkatkan 20 kloter untuk hari ini.
dan yang sekarang setelah di asrama tiga kloter
Sekarang lagi proses penerimaan di 23 dan.
Yang nanti juga akan dilanjut.
24, 25, nanti malam.
Di rumah sakit ada 8 orang.
Ditambah ada 4 orang sebagai pendampingnya.
Sehingga mudah-mudahan perkembangan nanti dalam.
Orang ini segera ada kebaikan dalam.
Dari sisi kesehatan sehingga nantinya mudah-mudahan.
Mereka secara bertahap bisa segera menyusul sama.
Pada Jumat pagi, Saudara, sebanyak 1.000
Anggota jemaah calon haji Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Islamic Center Brebes menuju Asrama Haji Donohudan Boyolali.
Mereka terbagi dalam 4 kloter pemberangkatan.
Dengan 26 armada bus menuju asrama haji.
PJ Bupati Brebes Iwanuddin Iskandar.
Mengimbau jemaah calon haji asal Brebes.
Untuk menjaga kesehatan, terutama jemaah calon haji.
Yang sudah berusia lanjut.
Anggota jemaah calon haji asal Brebes ini.
Akan diterbangkan melalui Bandara Adi Sumarmo Solo.
Saya pesan kepada beliau semuanya untuk jaga kesehatan.
Dan tentu saja karena ini kloter awal.
Sehingga tetap dijaga kesehatannya.
Aktivitasnya juga jangan sampai berlebihan.
Sehingga nanti saat menunaikan ibadah haji.
Baik di Mekah sampai di Padang Arafah tentunya lancar dan sebagainya.